Dengan segala permasalahannya, dunia sepak bola Indonesia ternyata masih menjadi magnet bagi sebagian kalangan berduit tanah air.
Contoh teranyar adalah duet selebritas Raffi Ahmad dengan pengusaha otomotif Rudy Salim.
Keduanya mengakuisisi klub Liga 2 Cilegon United dan mengubah namanya menjadi Rans Cilegon FC.
Sebelumnya, putra Presiden Jokowi juga memutuskan terjun ke dunia sepak bola lewat klub Persis Solo.
Usai memperkenalkan diri ke publik sebagai pemilik baru Persis Solo, Kaesang melanjutkan aksinya dengan bertemu dan bersilaturahmi dengan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan di kantor PSSI di Jakarta.
Membawa klubnya berprestasi sekaligus membenahi manajemen klub menjadi lebih profesional menjadi ambisi bagi Kaesang dan Raffi Ahmad.
Komitmen pasti, karena dari awal tadi balik lagi Persis Solo Liga 1 itu harga mati bagi saya.
Dan saya pengen mengembangkan talenta-talenta asli Solo Raya, itu yang pengen saya kembangkan.
Yang paling penting kita mau mencoba untuk menanamkan infrastruktur.
Penanam infrastruktur di mana kita mau membentuk sebuah sekolah sepak bola.
Ada akademinya dan juga ada tim profesional yang memang bisa menyalurkan bakat-bakat mereka melalui seleksi-seleksi yang memang sudah terakreditasi.
Selain Persis Solo dan Rans Cilegon FC, pendatang baru di Liga 2 nanti adalah Dewa United FC.
Mengakuisisi Martapura FC, pengusaha properti Tommy Hermawan Lo adalah sosok di balik Dewa United.
Persiapan klub yang akan bermarkas di Tangerang ini pun tidak main-main.
Sejumlah pemain ex Liga 1 seperti Shahar Ginanjar dan Herman Dzumafo telah direkrut.
Investasi yang dikeluarkan Dewa United di dunia olahraga Indonesia pun tidak bisa dibilang kecil.
Selain sepak bola, Dewa United juga memiliki tim di cabang e-sport dan bola basket.
Meski industri olahraga di Indonesia masih banyak yang perlu dibenahi, manajemen Dewa United optimistis prospeknya bakal menjanjikan.
Kita tahu bahwa memang sekarang situasinya sangat tidak memungkinkan untuk bisa dilakukan untuk melakukannya seperti yang bisnis secara normal gitu kan.
Tapi ya karena kita tahu ini adalah untuk kemajuan dari olahraga kita, ya kita sudah tahu kapan nanti akan kita mungkin mencoba untuk bisa meningkatkan secara bisnis.
Tapi kalau sekarang yang paling terpenting buat kita adalah kita memajukan olahraga dulu, prestasi dulu.
kita harus mencoba untuk bisa mencoba kita harus mencoba untuk bisa mencoba
Konsekuensinya adalah ya pasti gitu loh, pasti mungkin untuk sekarang kita nggak bisa ngambil profit.
Munculnya nama-nama baru di dunia sepak bola Indonesia sebagai pemilik klub dinilai positif oleh PSSI sebagai organisasi tertinggi sepak bola di tanah air.
Ini kebanggaan buat federasi, buat Indonesia, karena dengan dipegang oleh CEO-CEO yang memang mempunyai capable, yang mempunyai kapasitas dalam ini.
Ini tentu menjadi hal yang menarik bagi sepak bola.
Beliau pasti ingin maju terus.
Jadi insya Allah dengan kemunculan klub-klub CEO yang baru yang memang komit terhadap sepak bola, itu akan membuat sepak bola lebih baik di Indonesia dan lebih maju.
Untuk memajukan sepak bola di tanah air memang tidak mudah.
Selain klub-klub yang harus berbenah, federasi dan operator liga beserta seluruh jajarannya tentunya juga harus melakukan hal yang sama. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.